Relaksasi ekonomi yang diterapkan pemerintah Kota Bandung.
Pertanggal 15 Juni lalu menjadi angin segar bagi pusat perbelanjaan.
Salah satunya Factory Outlet.
Tempat wisata belanja fashion ini sudah hampir 2,5 bulan ditutup.
Akibat pandemi COVID-19.
Factory Outlet menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Bagi pengunjung sejak awal masuk.
Mulai dari pemakaian masker, cuci tangan, dan pemeriksaan suhu tubuh.
Di dalam factory outlet juga terlihat tanda-tanda untuk jaga jarak.
Seperti kursi yang ditandai agar tidak duduk berdekatan.
Dan tanda di antrean kasir saat pembayaran.
Meski penerapan protokol kesehatan telah diterapkan,
Namun, suasana factory outlet masih tampak sepi pengunjung.
Seperti yang terlihat di salah satu factory outlet di Jalan Riau.
Dibanding hari-hari biasa sebelum pandemi COVID-19.
Kelihatan banget perbedaannya signifikan.
Jadi kalau sebelumnya mungkin customer bisa dari luar kota mana.
Kalau sekarang cuma ngandelin dari Bandung.
Terus jumlahnya juga bisa kebilang sedikit banget lah.
Per hari paling pengunjung cuma 20 atau 30 orang.
Kalau normal bisa 100 lebih, kalau hari biasa bisa 500.
Sepinya pengunjung juga terlihat di salah satu factory outlet di kawasan Dago.
Hal ini membuat pengelola mencari strategi baru dengan melakukan penjualan online.
Bagi pelanggan di luar kota Bandung untuk meningkatkan penjualan.
Pernah kita adalah customer langganan dari Jakarta gitu kan, dari Bogor.
Kadang menghubungi kita gitu.
Ada kita jalani seperti itu, online kita sistemnya.
Gitu.
Luar kota kalau Bandung kita saranin ya paling kalau ini datang aja, kita udah buka, kita siap melayani.
Pembukaan kembali tempat belanja fashion di Bandung disambut baik para pengunjung.
Meski ada kekhawatiran, mereka mempersiapkan diri dengan mengikuti protokol kesehatan agar tetap aman.
Ya khawatir tetap ada, terus terang aja.
Ya cuma kan kita ya juga care sendiri ya.
Sanitizer sendiri, masker sendiri, dan nggak satu loh saya sedianya banyak di tas.
Supaya kalau ada apa-apa kan saya bisa ganti gitu loh.
Ya kalau bilang khawatir sih, ya khawatir juga.
Cuman ya selama kita ngikut dia tadi ke mana.
Ya, insya Allah aman lah.
Pembukaan pusat perbelanjaan tidak lepas dari Peraturan Wali Kota Bandung Nomor 30.
Tahun 2020 tentang pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar PSBB proporsional.
Dalam salah satu pasal disebutkan maksimal pengunjung hanya 30%.
Mita Handayani, Rusman Rusmana, Bandung.